Halo, selamat malam. Baru saja kita saksikan jalannya debat calon presiden malam hari ini.
Pasti akan banyak sekali pendapat yang menanggapi perbedaan sikap, perspektif, program kedua calon presiden.
Mengenai ideologi pemerintahan, keamanan, dan juga hubungan internasional.
Banyak hal-hal menarik yang bisa kami cuplik dari debat kali ini, di antaranya ya seperti ini kira-kira.
Apakah Pak Jokowi faham dan mengerti di antara pendukung Pak Jokowi ada yang melontarkan tuduhan-tuduhan?
Yang tidak tepat kepada saya. Seolah-olah saya membela khilafah. Seolah-olah saya akan melarang tahlilan dan sebagainya.
Saya juga percaya kok, Pak Prabowo itu Pancasilais.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu patriot.
Tapi masalah tuduh-menuduh, saya kan juga banyak dituduh, Pak.
Intinya bahwa penggunaan pelayanan yang berbasis elektronik ini adalah kecepatan.
Negara yang cepat akan menguasai negara yang lambat.
Oleh sebab itu kita harus menyiapkan negara kita ini harus cepat.
Cepat memutuskan, cepat merespon setiap perubahan-perubahan yang ada.
Saya lebih baik pakai teknologi lama, tapi kekayaan Indonesia tidak keluar.

saya lebih baik pakai teknologi lama tapi kekayaan indonesia tidak berubah
Budaya ABM.

Kalau ketemu Panglima, siap Pak, aman semua Pak, terkendali Pak.
Radar cukup.
Pak, tidak benar.
Benar, Pak, tidak benar.
Jadi itu aja Pak, saya tidak menyalahkan Bapak.
Ini budaya Indonesia. ABS. Iya, ABS.
Saya melihat Pak Prabowo ini tidak percaya pada TNI kita.
Saya yang sipil, saya sangat percaya kepada TNI yang kita miliki.
Perhatian kita terhadap pertahanan ini juga bukan main-main.
Bahwa masih ada yang proses, ada yang kurang, inilah yang.
Harus kita perbaiki sebagai pemimpin.
Siapa pun yang masuk ke teritori negara kita, kita akan ketahuan, akan ketahuan. Terima kasih, Bapak Jokowi, waktunya habis. Terima
Bukan salah Bapak. Salah nggak tahu saya.
Elit, ya, yang ketawa. Kenapa kalian ketawa? Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa.
Baik Pak, saya nggak ketawa kalau gitu ya.
Kami akan ulas pertarungan dua calon presiden yang baru saja berlangsung.
Bersama saya Budi Adiputro di layar pemilu terpercaya debat Capres Pilpres.
Nah, kalau ada debat capres dan cawapres yang bisa saja berjalan sengit.
Atau datar-datar saja, tapi kalau tadi sih kayaknya lumayan sengit ya.
Maka CNN Indonesia seperti biasa juga akan hadir menghadirkan transaksi bukan money politics.
Bukan transaksi narkotik, tapi transaksi argumentasi dari dua tamu saya malam hari ini. Ada dari kubu 00, eh 00 lagi, 01.
Ada Mas Nusron Wahid, terima kasih Mas Nusron. Masih 01 kan? Belum. 01. 01.
Ya, kalau ini apakah masih 00 atau sudah menjadi 02 sekarang ada Rocky Gerung? Enggak, saya 007. 007. 007. 007. Kalau Rocky 00 dan 02. 00 dan tanpa 01 ya. Oke, tapi kita akan bahas tidak ngomongin 00 dan 007, kita akan bahas 01 dan 02 tadi perdebatannya secara makro dulu nih. Rocky dulu saya.
Pendapatnya? 2 jam lebih tadi kita.
Lihat bahwa Prabowo menguasai soal karena dia berpengalaman di bidang itu. Jadi itu ini.
DNA nya Pak Prabowo lah gitu.
Dengan kata lain.
Melihat hal yang.
Tinggal mungkin teknis debatnya.
Yang banyak lucu-lucunya tuh.
Sebetulnya agak membosankan juga.
Sebab di dalam debat terakhir.
Di dalam section terakhir.
Di mana seharusnya ada debat.
Percakapan yang tidak saling menjawab. Jadi.
Pak Jokowi bertanya.
Pak Prabowo menjawab.
Pak Jokowi bukan membalas balik.
Tapi menerangkan ulang apa yang dia terangkan.
Tidak ada debat sebetulnya di.
Di awal-awal juga.
Sekedar diperlihatkan kemampuan.
Kapasitas masing-masing terhadap isunya tuh.
Secara umum begitu.
Secara umum Anda lihat lebih menghibur.
Lebih publik mendapatkan.
Intisari dari dua gagasan.
Intinya adalah soal keamanan dan pertahanan.
Dan isunya tentu adalah.
Apakah tentara itu
Kedudukan tentara strategis atau tidak.
Secara naluri dia akan katakan.
Kedudukan tentara strategis.
Di dalam pertahanan keamanan.
Karena nggak ada tentara yang mau diplomasi.
Maunya ya langsung gelar senjata kan.
Dan itu terlihat jelas ya.
Diferensiasi antara Jokowi dengan.
Dalam bahasa.
Dan dalam bahasa tubuh Prabowo itu jelas.
Bahwa tentara hidup dengan kesiagaan.
Dalam militer ada istilah.
Jadi siap siaga 24 jam.
Jadi kalau proyeksinya 20 tahun ke depan.
Ya tentara malas buat latihan.
Kalau baru 20 tahun nanti.
Menghitung potensi lawan itu.
Menyebutkan kita mesti hitung 20 tahun ke depan.
Dunia udah lain sekali itu.
Sistem persenjataan udah lain.
Transaksi regional berubah.
Konstelasi ekonomi juga berubah tuh.
Jadi dari segi itu.
Filosofi perang itu memang Prabowo yang kuasai.
Kita belum bicara detail mengenai ideologi pertahanan.
Nanti kita akan bicara hal-hal yang lebih mikro lagi.
Tapi secara makro Anda lihat bagaimana?
Debat ini agak sensitif.
Tadi saya lihat memang sangat sensitif.
Pertama itu kayak nampak dia merasa terganggu.
Dengan isu khilafah.
Sampai dia menyebutkan bahwa saya lahir.
Dari rahim seorang ibu Nasrani.
Dengan keluarga Nasrani dan sebagainya.
Ini dari segi umum.
Pasti itu tadi nampak sekali emosionalitasnya.
Dan itu nanti bisa diuji di dalam debat.
Dan sebetulnya pertanyaan-pertanyaan itu.

yang harusnya diperoleh oleh orang lain

Tidak perlu ditanyakan sama Pak Jokowi harusnya.
Pertanyaannya adalah pada konstituensinya.
Pada para pendukungnya kayak gitu.
Dan itu kan ada masalah track record ya.
Ketika isu khilafah itu muncul.
Awal-awal HTI dibubarkan.
Banyak partai pengusung yang.
Yang mengusung Pak Prabowo.
Kan hampir semua tidak setuju.
Dan semua kadernya juga nggak setuju begitu.
Mengenai pendapat Rocky tadi.
Bahwa ini sebenarnya DNA-nya.
Pak Prabowo ini topik-topik yang diperdebatkan malam hari ini.
Dan Pak Jokowi tadi katanya.
Agak usaha keras untuk bisa.
Bahwa Pak Prabowo itu lahir.
Dan punya latar belakang dari tentara ya.
Dan dia menguasai.
Ada mengerti tentang istilah-istilah ketentaraan ya.
Nah, tapi secara makro.
Dan secara kebijakan.
Pertahanan keamanan ya Pak Jokowi tentunya sudah.
Sudah menyampaikan dengan baik.
Bagaimana strategi pentingnya pertahanan.
Pentingnya sumber daya manusia di dalam TNI.
Dan sebagainya tadi disinggung dengan baik.
Ya, meskipun tadi disampaikan.
Pak Prabowo mengkritik bahwa itu kurang.
Dan sebagainya menurut dia.
Ini masalah perdebatan di lapangan. Ya kan.
Oke, Mas Nusron dan juga Bung Rocky.
Kita akan langsung menukik ke topik-topik.
Yang penting dan menjadi pembahasan tadi.
Kita akan masuk dulu ke topik.
Apa yang menjadi perdebatan antara Jokowi dan Prabowo?
Dalam debat yang baru saja selesai.
Tentang ideologi, kita dengarkan lagi.
Konferensi pers dulu. Saya yakin dan percaya. Nah.
Saya yakin dan percaya.
Saya yakin dan percaya.
Karena itu waktu Pak Jokowi.
Dilantik, saya datang ke Pak Jokowi.
Saya memberi hormat.
Tapi saya juga ingin bertanya.
Apakah Pak Jokowi
Faham dan mengerti.
Di antara pendukung Pak Jokowi.
Ada yang melontarkan.
Yang tidak tepat kepada saya.
Seolah-olah saya membela.
Seolah-olah saya akan.
Melarang tahlilan dan sebagainya.
Ini sesuatu yang sangat.
Tidak masuk akal.
Saya juga percaya kok.
Pak Prabowo itu Pancasilais.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu.
Saya juga percaya Pak Prabowo itu patriot.
Tapi masalah tuduh-menuduh.
Saya kan juga banyak.
Tahun ini saya juga dituduh.
Ada yang menuduh seperti itu.
Saya juga biasa-biasa saja.
Nggak pernah saya jawab.
Ada juga PKI juga disebut oleh Pak Jokowi.
Apa yang kita tangkap sebenarnya dari perdebatan ideologi ini?
ya itu kondisi lapangan
Ya, itu kondisi lapangan.
Ini tadi saya katakan bahwa harusnya Pak Prabowo itu tidak bertanya sama Pak Jokowi.
Karena itu kondisi lapangan.
Misal tadi kalau Prabowo itu gelisah dengan isu khilafah.
Kemudian gelisah dengan isu tahlilan misal pada satu sisi.
Memang faktanya para tokoh tokoh yang mendukung khilafah.
Para tokoh-tokoh yang keberatan ketika HTI yang mengusung khilafah itu dibubarkan.
Kebetulan hari ini itu menjadi pendukung secara frontal dan vulgar kepada Pak Jokowi, kepada Pak Prabowo.
Jadi kalau kemudian itu menimbulkan persepsi dan pertanyaan di publik seperti itu.
Ya harusnya itu Pak Prabowo nggak perlu bertanya kepada ini, kepada Pak Jokowi.
Bertanyanya adalah kenapa tokoh tokoh yang model semacam itu dikasih tempat secara frontal dan vulgar.
Di dalam barisan pendukung Pak Prabowo.
Break dulu untuk melanjutkan dialog kita tentang ideologi usai jeda, tetap di layar Pemilu Terpercaya.
Oke, kita bersama Nusron Wahid dan Rocky Gerung.
Mas Usman tadi dilanjutkan lagi mengenai ideologi tadi.
Jadi orang-orang di sekitar Prabowo yang justru menjadi concern tentang ideologi ini tadi.
Munculnya orang orang itu menjadi barisan pendukung Prabowo itu sudah menjadi sebuah fakta.
Itu yang kemudian dipersepsikan oleh publik bahwa di dalam barisan Prabowo itu ada level pertarungan itu.
Nah, itu contoh misal.
Contoh, hampir semua ustadz, hampir semua tokoh tokoh Islam yang hari ini sering membuat fatwa atau membuat ceramahnya anti tahlilan.
Misal, kan juga muncul menjadi barisan pendukungnya Prabowo.
Nah, kemudian kalau kemudian diasosiasikan oleh teman-teman yang hobinya tahlilan seperti itu ya kemudian wajar.
Nah, harusnya ini menjadi pertanyaan Pak Prabowo adalah bagaimana Pak Prabowo mampu mengatasi para pendukung-pendukung seperti ini.
Itu bermasalah menurut Anda orang-orang yang ada di sekeliling Pak Prabowo itu?
Ya bukan masalah masalah atau nggak masalah.
Kan ini akibat kegelisahan Pak Prabowo.
Akibat kemudian dipersepsikan.
Seperti itu.
Jadi wajar saja kalau memang
Pertanyaan itu harusnya tidak kepada Jokowi.
Karena pasti Jokowi nggak melakukan itu.
Tapi ini publik yang kemudian kebetulan tidak setuju dengan khilafah.
Publik yang kemudian hobinya tahlilan merasa terganggu dengan adanya penampilan penampilan para tokoh itu di situ.
Bung Rocky, kalau persoalan ideologi tadi memang hanya tetesan.
Tetesannya hanya soal khilafah, soal PKI, soal Pancasila saja, atau ada hal yang lebih menarik yang Anda lihat?
Karena itu yang digoreng-goreng dalam.
Ya kan itu isu konyol itu.
Dan itu juga awalnya adalah klaim bahwa hanya mereka yang berada di sekitar Pak Jokowi yang Pancasilais.
Jadi itu adalah counter claim sebetulnya.
Sehingga orang merasa kalau
Kami dituduh fundamentalis.
Itu artinya kami diusir dari percakapan politik formal.
Nah, karena kebetulan 212 itu berpihak secara ide pada Prabowo.
Lalu dikontraskan itu habis-habisan.
Soal itu urusan ideologi yang final.
Padahal itu bukan urusan ideologi.
Itu cuma soal aspek keadilan di dalam merawat kewarganegaraan yang tidak bisa dipelihara oleh negara.
Jadi negara yang gagal merawat keakraban kewarganegaraan menghasilkan isu politik jadi seolah-olah ideologis.
Padahal dari awal itu tidak ideologis.
Tapi itu permasalahan ideologi yang perlu dan patut di highlight.
Ada permasalahan ideologi.
Basisnya ada jauh dalam sejarah kita.
Dari zaman Piagam Jakarta.
Tapi dia jadi runcing justru sekarang karena klaim ya klaim ideologis.
Siapa yang mengklaim itu, Bu Rocky?
Ya istana yang mengklaim Pancasila kan.
Justru pemicu pertarungan ideologi atau permasalahan ideologi itu dari situ?
Ya enggak lah.
Wong isu fitnah tahun 2014 tentang Pak Jokowi anaknya PKI udah ada kok.
Waktu Pilpres tahun 2014.
Kalau kemudian dianggap sebagai pemicu klaim Pancasila itu, klaim Pancasila itu muncul kapan?
dua ribu empat belas nggak ada klaim klaim seperti itu
Ya, justru di situ di persoalan kenapa ada klaim kami Pancasila.
Kalau kemudian itu dianggap sebagai pemicu atas munculnya klaim itu.
Munculnya ini nggak pas menurut saya.
Saudara Rocky berarti dalam hal ini kurang teliti.
Justru saya mau terangkan.
Kalau nggak ada unsur dari luar, kenapa ada klaim kami Pancasilais yang kalian bukan?
Itu soalnya kan.
Karena orang bertanya dari mana tiba-tiba ide itu bahwa kami Pancasila.
Kan itu reaksi untuk bela diri atau reaksi untuk mengumpankan masalah baru.
Karena orang mesti periksa pada akhirnya. Gini.
Ini harus diakui bahwa.
Pada pertengahan pemerintahan ini.
Itu ada proses populisme Islam dan populisme syariat.
Itu makin hari makin menguat.
Dan itu terlihat di dalam survei-survei.
Baik di survei di kalangan PNS, survei di kalangan pegawai BUMN, survei di kalangan mahasiswa.
Artinya negara gagal mengakrabkan.
Kehidupan berwarga. Bukan masalah mengakrab.
Ya, kenapa dia timbul itu?
Jadi ini akibat akumulasi masalah panjang yang belum pernah dituntaskan.
Yang pada masa kemudian meledak.
Dan itu sebagai puncaknya adalah pasca dibubarkannya HTI lewat Perpu itu.
Nah, ini akar persoalan pertama muncul dari level itu.
Nah, menurut saya justru yang disampaikan Pak Jokowi akibat membuat Perpu itu adalah terobosan keberanian.
Karena kalau menunggu.
Undang-undang yang itu lama.
Jadi ini tinggal masalah teknikal kemudian diatur.
Tapi secara konten dan substansi sudah benar menurut saya.
Tapi kalau kemudian ini disikapi bahwa ini bukan sebuah aspek ideologi.
Ini ideologi yang sangat fundamental.
Dan surveinya kenceng kuat loh.
Dan ini levelnya presidensial ya?
Makanya kemudian di highlight oleh kedua calon presiden di debat presiden.
Nah, makanya tapi kemudian apa namanya, kemudian itu menjadi bola liar di masyarakat.
Karena kebetulan ketika proses ini berlangsung.
Tadi saya katakan di awal.
Banyak tokoh tokoh Islam maupun tokoh tokoh agama yang tidak setuju pada proses pembubaran HTI.
Dan bahkan kemudian terlibat kampanye proses pembenaran khilafah dalam konteks keindonesiaan itu hari ini.
Menjadi sayap pendukung utama dari Pak Prabowo.
Sebelum kita kemudian memunculkan perlawanan juga pada kelompok yang anti khilafah.
Sebelum kita break, saya kasih kesempatan Rocky dulu untuk menanggapi.
Tetap soalnya.
Negara gagal memelihara keakraban berwarga negara tuh.
Bahkan membubarkan HTI tanpa prosedur hukum yang tepat.
Jadi itu menimbulkan pertanyaan.
Kenapa setelah dibubarkan bahkan?
Negara masih memerlukan diktum yang sangat arogan.
Yaitu kami Pancasila.
Itu yang saya tanya dari awal dan nggak ada yang mau jawab.
Siapa pun nggak mau jawab itu.
Apakah soal soal yang kemudian jadi rentetan tadi disebut oleh.
Nanti akan saya jawab.
Iya, udah nggak usah dijawab.
Saya udah tahu tadi.
You akan putar-putar aja tuh bahwa.
Itu akibat dari ada proses.
Tetapi seluruh indikasi itu menerangkan negara gagal mengaktifkan citizenship.
Dan ukurannya jelas.
Internasional kasih kita rating buruk setelah Perpu itu keluar.
Jadi dunia internasional menganggap Indonesia itu menjebakkan diri ulang.
Ke dalam proto atau pra neo totalitarianisme itu.
Dan itu kan skor internasional membuat demokrasi, indeks demokrasi terburuk.
Sampai sejauh itu Rocky ya dampak apa namanya?
Akumulasi masalah yang tadi Anda katakan.
Udah capek-capek supaya indeks demokrasi ini naik dari 98.
Pak Jokowi turunkan lagi itu dengan kekonyolan Perpu HTI itu. Itu.
Oke, Mas Yuswo, kita break dulu.
Kita break dulu.
Nanti akan saya kasih kesempatan Anda untuk menjawab.
Tapi kami akan break.
Tetap bersama kami. Oke, masih.
Gerung dan juga Nusron Wahid.
Nggak pembubaran HTI misalnya tuh? Itu berlawanan nggak dengan prinsip internasional hak asasi manusia tuh?
Ini gerakan berbahaya.
Itu rumusan pemerintah.
Tapi secara sosiologis rumusan itu akan dievaluasi oleh dunia internasional.
Sebagai pelanggaran hak asasi demokrasi itu.
Sehingga rating kita turun karena itu.
Jadi kampanye buruk terhadap hak asasi manusia.
Bukan karena ada persoalan ideologis kemudian diobati dengan perpu itu?
Bukan. Ada penyakit, obatnya Perpu. Dari awal persoalan ideologis kita berbasis pada konstitusi.
Yang saya sebut tadi Piagam Jakarta, konflik horizontal segala macam isu agama, iya, tapi itu.
Bisa dirawat toh. Selama soal HTI itu ada sejak zaman SBY, udah ada tuh. Tapi SBY biasa-biasa aja.
Itu tidak menimbulkan gejolak. Baik, Mas Nusron. Itulah bedanya Jokowi sama SBY. Dan Dan bedanya. menimbulkan gejolak gitu.
Negara yang memahami bahwa dalam rangka menyelamatkan masa depan negara dibandingkan.
Dengan Rocky Gerung yang hanya dia dari sudut pandang pikiran dia. Dia nggak ketemu. Jadi.
Bahaya udah di depan mata. Apa bahayanya? Ya kan, bahwa ini makin hari makin tumbuh subur. Dulunya.
Dibiarkan sehingga makin marak di mana-mana, sehingga butuhlah cara. Caranya apa? Caranya ini.
Lewat lompatan legislatif namanya Perpu yang kemudian disahkan menjadi.
Undang-undang yang kemudian disahkan dalam di pengadilan dan nyatanya itu.
Sah dan menang sampai MK di pengadilan. Nah, sekarang persoalannya adalah kemudian kalau
Dikatakan bahwa ini adalah Ini saya tanya satu soal. Apa gunanya berhasil di tingkat legislatif?
Legislasi hukum positif formal, tapi rating demokrasi kita turun. Apa gunanya kita?
Lebih rating demokrasi kita akan turun dalam konteks jangka panjang. Kalau model-model.
Kayak HTI ini akan dikelola dan tumbuh subur di Indonesia. Bakal Karena itu akan
Mengganggu proses dinamika dalam kita kehidupan berbangsa. Artinya negara ke jangka panjang akan.
Terus mempersekusi mereka yang berbeda, artinya rating kita makin turun terus dong. Ketika sudah dibubarkan tinggal bagaimana.
Membangun rekonsiliasi. Ya, Bagaimana kemudian pembinaan kepada teman-teman itu?
Yang timbul justru perselisihan ideologi yang makin tajam.
Yang tadi diuraikan oleh masing-masing capres.
Ini kan masalah waktu kan.
Karena itu masalah strategi.
Masalah waktu kan dari anu ini sebetulnya. Kalau soal masalah.
Ketika kebijakan itu diambil, ada.
Ada gesekan seperti itu.
Dalam konteks jangka pendek.
Pasti itu hal yang wajar.
Tetapi dalam konteks jangka panjang.
Pasti akan menimbulkan basis kesadaran masyarakat. Oh.
Ternyata kita sudah mengambil pada jalan yang benar.
Karena kalau ini tidak diambil.
akan berbayar dalam konteks masa depan
Jadi dalam jangka panjang itu.
Kan kira-kira begitu. Dalam jangka panjang. Iya dong.
Dalam jangka panjang.
fasisme itu dilarang dari tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Sekarang timbul lagi di Eropa.
Dalam jangka panjang tuh. Nggak bisa.
Konteksnya nggak di situ.
Karena pengelolaan kewarganegaraan.
Tidak diperhatikan oleh negara tuh.
Jadi rating negara.
Basis persoalannya tidak di situ.
Basis persoalannya adalah.
Masalah kesadaran ideologi.
Yang ini akibat.
Dan keliaran berpikir masyarakat.
Yang perlu didisiplinkan.
Jadi soal itu kan bukan soal jangka panjang kan.
Sebab jangka panjang lebih.
Enggak. Ini dalam rangka untuk menata.
Menata konteks demokratisasi Indonesia.
Jangka panjang juga dalam konteks.
Itu teori jangka panjang dibatalkan oleh.
Kebangkitan ulang ideologi.
Karena juga terjadi dalam keadaan.
Apa yang terjadi di Eropa.
Dengan yang ada di Indonesia.
Karena kita justru dalam konteks ini.
Dalam rangka untuk menjaga harmoni.
Menjaga konteks ideologi negara Pancasila.
Dalam implementasi di masyarakat.
Maka langkah ini harus diambil terlebih dahulu.
Bukan, ini konteksnya adalah dalam rangka.
Negara sebagai pemicu atau sebagai solusi.
Anda menyebut negara sebagai pemicu.
Kalau saya sebaliknya.
Negara justru sudah mengambil sebuah keputusan.
Secara tepat dalam rangka mengambil.
Itu mengatasi masalah, bukan memperburuk masalah.
Presiden mestinya nggak marah-marah di Jogja.
Jadi presiden sendiri merasakan.
Akibat dari kebijakannya pantul baliknya ke dia.
Mantul kata anak muda sekarang.
karena itu dia marah marah kan
Kan itu efeknya kan.
Waktu dia ucapin itu.
Kan soalnya begitu.
Jadi kegagalan memanage demokrasi.
Berlaku di dua pihak akhirnya. Oke, supaya
Ukurannya cuma satu.
Indeks demokrasi kita memburuk.
Udah, itu artinya kebijakan yang diambil pemerintah soal HTI.
Buruk bagi demokrasi.
Baik, indeks waktu kita juga memburuk.
kita harus break dulu
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Anda masih bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Setelah debat keempat.
Problemnya memang ada ya, Rocky.
Kalau kita bicara mengenai ideologi.
Dan itu sudah termanifestasi dari perdebatan tadi.
Iya, dan problem itu laten di bangsa ini.
Karena ada memori tentang.
Imajinasi negara Islam.
Itu hidup terus di dalam.
Kita mesti biasain hidup dengan memori itu.
Gak mungkin dihapus.
Harus dikelola saja.
Harus dikelola aja.
Cara presiden mengatasi ini?
Dengan obat tadi Perpu.
Obatnya itu salah obat.
Kalau lebih sopan ya obatnya tanggung itu.
Dan justru obat itu.
Memicu ulang perdebatan ideologi yang makin parah hari-hari ini.
Oke, Mas Usman, sebelum kita pindah ke topik lain ada tanggapan?
Jalan yang diambil oleh pemerintah Pak Jokowi sudah tepat dan on the track.
Karena ini adalah terobosan legislatif.
Kapan lagi kita bisa menertibkan ideologi negara ini?
Kalau dengan tidak cara-cara seperti ini.
Itu persepsinya Rocky, nggak usah kita jadi sebuah bahan pertimbangan.
Negara ini, Pak, diatur dengan dasar undang-undang.
Negara ini jangan diatur dengan dasar menurut Rocky atau menurut orang lain.
Ini berdasarkan undang-undang sepanjang on the track.
Jadi HTI dan Khilafah itu memang harus dibubarkan.
Tidak dikelola seperti yang dikatakan Rocky tadi.
HTI harus dibubarkan karena ide khilafahnya itu adalah sebuah proses pembangkangan terhadap negara.
Kalau bicara bangga membangga harusnya kan tentara.
Tadi bagus istilah Nusron.
Ngapain? Ide itu kok nggak ada materialisasi, nggak ada soal.
Itu jadi percakapan biasa aja tuh.
Ada yang mau bikin negara ini jadi kesultanan, jadi kerajaan, jadi Islam, jadi Kristen.
Iya, itu debat di tingkat ide.
Ngapain itu mesti diatur dengan undang-undang?
Mengancam itu nggak HTI dan khilafah?
Mengancam karena ditutup.
Ruang percakapannya di
Sebentar, sebentar ini.
Supaya Rocky paham.
Proses ancaman itu mulai datang dari mana?
Ada empat tahap.
Pertama, membuat namanya fikroh.
Ataupun pemikiran atau ide.
Dari fikroh itu bertindak kepada tindakan, harokah.
Membangun gerakan, dikampanyekan.
Yang ketiga kemudian di actionkan.
Dimanifestkan dalam wujud apa?
Kampanye, membuat organisasi.
Membuat anu dan sebagainya, mempengaruhi orang dan sebagainya.
Itu yang kemudian itu berbahaya.
Dari anamnesa pemerintah sekarang sudah sampai tahap mana?
Wah, udah tahap sampai ketiga itu.
Gini ya, Saudara Nusron ya.
Jalan pikiran psikologinya begitu.
Ide menghasilkan hasutan hasutan.
Menghasilkan proyek, proyek menghasilkan gerakan.
Semua itu bisa berhenti.
Kalau kondisi sosialnya tidak memungkinkan ini terjadi.
Kalau keadilan ada, ide ini nggak akan jadi masalah politik praktis.
Jadi persoalannya bukan cuma ide Ansy, tapi masalah.
Itu yang membuat.
Ya itu soalnya.
Kalau menurut saya lain.
Ada ide yang tumbuh di atas Keadaan yang ada. Ini salah.
Apa yang salah?
Salah, dia nggak ngerti lapangan.
Jadi mesti ngerti.
Sebetulnya kalau ini masalahnya semata-mata problem keadilan sosial.
Dilakukan semacam itu justru.
Yang kena semacam ini berdasarkan data survei dan di lapangan.
Itu banyak-banyak orang yang secara ekonomi lebih mapan.
Daripada kelompok peri-peri.
Jadi ini.
Jadi nggak ada problem soal ekonomi, soal.
Ini memang masalah orang punya cita-cita yang nggak benar.
Ya nggak ada soal. Kenapa cita-cita orang dipersoalkan oleh negara?
negara gak boleh ngurus cita cita orang
Cita-cita sama udah.
Cita-cita sudah membangun gerakan.
Dan gerakannya itu mengganggu ideologi negara.
Mengganggu masa depan negara.
Saya kira itu aja.
Gini ya.
Semua orang punya cita-cita.
Dari yang paling imajinasi sampai yang paling konyol tuh.
Itu bukan urusan negara.
Negara hanya bertindak bila ada keadaan darurat.
Yang mengarah pada ketidaktertiban.
Dan nggak ada kedaruratan itu.
Apa kedaruratan HTI?
Dilakukan karena membangun kekuatan.
Di mana organisasinya jelas.
Negara tahu organisasinya.
Udah membangun kekuatan.
Udah berapa banyak senjata yang ditumpuk oleh HTI?
Ya, ini tinggal masalah waktu saja.
Ya, karena itu berapa banyak senjata yang ditemukan.
Kan membangun ini segala sesuatu.
Menurut saya ini tinggal masalah waktu.
Kalau nggak segera diambil tindakan.
Masalah ideologi membangun Pancasila yang benar.
Adalah membangun pertahanan yang kuat juga itu.
Menjadi salah satu.
Kita akan break dulu.
Kita akan bahas soal pertahanan.
Usai jeda berikut tetap di layar pemilu terpercaya.
Anda masih bersama kami, salah satu topiknya.
Tentu saja pertahanan keamanan.
Ada soal invasi tadi.
Ada soal data ABS yang salah.
Katanya kita dengarkan di beberapa cuplikannya.
Saya menilai pertahanan Indonesia terlalu lemah.
Jauh dari yang diharapkan.
Kita tidak punya uang. Karena itu kita harus menjaga keuangan kita. Ke mana keuangan kita? Keuangan kita, kekayaan kita, harta kita tidak tinggal di Indonesia.
Dibangun di sana, di Sorong juga sudah mulai dibangun, saya cek, ada benar barangnya.
Tetapi yang paling penting menurut saya dalam rangka masih kurangnya anggaran pertahanan kita.
Ya, kita bangun dengan cara investasi di bidang alutsista.
Mas Nusron, gimana komentarnya soal adu gagasan pertahanan dari mulai invasi tadi ABS.
Sampai ancaman yang nyata tadi di antara dua calon presiden.
Rocky dulu. Rocky, gimana perspektif Anda?
Gini ya, perang itu bukan soal dua negara, tapi dilibatkannya superpower itu baru namanya perang.
Jadi percuma kita ngukur kapasitas perang kita.
Kalau superpower itu pada akhirnya menyeret kita dalam perang yang bukan.
Jadi kalau misalnya terjadi eskalasi perang dagang di Tiongkok Selatan.
Dari perang dagang jadi perang terbuka.
Terus Amerika seret kita karena kita dianggap proksinya Cina.
Gak ada gunanya sistem pertahanan kita tuh.
Yang kedua misalnya Pak Jokowi bilang ya drone-nya udah dipasang.
Iya, drone itu atau radar itu untuk mengawasi.
Kalau terawasi terus mau di-attack pakai apa kalau alutsistanya nggak ada?
Kan yang jadi soal adalah kemampuan kita untuk.
Menyiapkan dari hari ke hari kemampuan attacking.
Kan dari segi militer itu.
Bukan untuk bertahan, tapi untuk attack gitu. Itu yang kurang dihitung.
Yang kedua, tentara itu memang dia harus siap siaga 24 jam.
Army readiness itu namanya itu.
Jadi kalau kita bilang sekedar alu sistem persenjataan kita.
Kalau kesejahteraan prajurit tidak dipikirkan.
Dan prajurit itu, seluruh kehidupan prajurit itu harus dipikirkan negara.
Kemarin ada kasus di Sumatera Utara.
Prajurit masuk ke sakit, masuk ke rumah sakit ditolak.
Kan itu negara harus mengatakan berarti kami tidak punya kepedulian terhadap tentara.
Tentara itu nggak boleh ditolak.
Dia terpaksa ditolak karena rumah sakit militer dipakai juga buat BPJS kan.
Kan itu mesti eksklusif tentara kan.
Karena setiap saat ada korban, setiap saat tentara itu mesti siap megang senjata.
Tuh.
Masalahnya dicampur akhirnya.
Nah, itu yang saya kira harus dibuktikan secara terbalik bahwa.
Pemerintah sebetulnya tidak paham tentang eksklusivitas dari tentara di dalam soal pertahanan itu.
Mengenai data tadi yang juga sudah disinggung oleh Prabowo tadi, ABS.
Apa informasi yang salah katanya diterima oleh presiden.
Iya, tentu aja.
Prabowo sebagai orang yang mengenal betul dinamika dalam persenjataan, dia tahu.
Bahkan dia secara intuitif dia tahu, wah, ini bohong nih informasi yang diberikan.
Dan itu tadi diungkapkan dengan gamblang tadi Rocky ya.
Dan memang sebetulnya juga Pak Jokowi buat apa ngungkapin data tentara?
Itu kan data strategis yang boleh diungkapkan.
Ya komposisi anggaran belanja boleh, tapi dibilang kami udah bikin di sini, kami udah bikin di sini.
Kapal selam kami lagi jalan ke sini.
Ya itu konyol, itu lawannya tahu dong.
Masa presiden bocorin sendiri strategi perang tuh.
Jadi begini ya, persiapan ataupun langkah yang dilakukan pemerintah selama 4 tahun ini.
Dalam rangka memperkuat sumber pertahanan kita, yaitu tentara kita yang kuat.
Itu pertama pasti dimulai dari peningkatan kapasitas anggaran, dinaikkan.
Lonjakannya tinggi dinaikannya.
Nah, kemudian dinaikannya adalah kesejahteraan.
Ya kan Reno.
Numerasinya dinaikkan.
Dalam rangka penguatan basis teritori.
Nah, yang ketiga adalah modernisasi alutsista.
Jadi tidak hanya sekedar drone ataupun tadi radar untuk mendeteksi bagaimana posisi musuh.
Tapi juga kapal-kapal, pesawat-pesawat sudah mulai dibelanjakan, didatangkan.
Baik melalui anggaran APBN maupun melalui kredit ekspor yang sudah disetujui oleh Menteri Pertahanan sama Menteri Keuangan.
Jadi ini merupakan langkah konkret.
Tidak sekedar ngomong, tapi langsung diupayakan dalam bentuk belanja.
Nah, tapi ini adalah masalah pertahanan keamanan, masalah sistem ini saya setuju yang disampaikan oleh Pak Jokowi tadi bahwa.
Apa yang dilakukan ini dalam rangka untuk mempertahankan kedaulatan kita, supaya kedaulatan kita ini terencana dan terpadu dengan baik dari lawan-lawan yang akan mencoba melakukan invasi itu.
Jadi ini masalah.
bisa dipersiapkan nanti setelah itu
Masalah data yang ABS dan sebagainya.
Mungkin Pak Prabowo mohon maaf kalau soal data ABS itu.
Mungkin Pak Prabowo masih mungkin melihat tentara hari ini mungkin seperti tentara pada zaman beliau kali.
Ya kan pada zaman-zaman Orde Baru kali.
Kalau tidak percaya pada data yang disajikan oleh tentara, berarti kita tidak percaya pada profesionalisme yang dibangun oleh TNI pasca apa namanya dwi fungsi TNI ini.
Justru ketidakpercayaan kepada TNI itu yang di.
boleh pak prabowo
Saya yakin kalau saya percaya bahwa hari ini sajian data yang disampaikan oleh tentara, oleh TNI kita sudah sangat akurat.
Karena memang sekarang makin hari ini makin tentara-tentara kita makin hari yang muda-muda, yang ini makin profesional.
Makin jauh aware terhadap teknologi dan sebagainya.
Sehingga nggak mungkin yang namanya tentara itu bisa dikatakan membohongi atasan atau bagaimana di situ tadi.
Karena tingkat profesionalismenya udah beda.
Zaman Pak Prabowo jadi tentara dengan zaman hari ini sudah sangat.
Jadi dari segi anggaran, dari segi strategi, dari segi apa namanya analisa memang sudah on the track sekarang.
Capture-nya SDM tentara hari ini itu berbeda dengan karakter dan capture-nya SDM tentara pada masa lampau.
Dan Pak Prabowo memakai capture lama tadi.
Masih membayangkan tentara pada zaman beliau gitu loh, yang data ABS dan sebagainya begitu.
Nah ini apa namanya, coba kita lihat deh, kalau saya bergaul dengan teman-teman itu.
Sangat berbeda sekali.
Sekarang itunya, profesionalismenya.
Jadi nggak tepat dong kalau dibilang Pak Jokowi datanya salah, Pak Jokowi ABS, segala macam orang-orang harus.
Tadi kan nggak nyalahkan Pak Jokowi.
Menyalahkan tentara yang lapor kepada panglima tertinggi presiden dianggap salah dan sebagainya.
Nah, ini sebetulnya bukan masalah itu.
Gara gara laporan data yang salah jadi strategi dan kebijakannya salah, Rocky?
Seperti yang dikatakan Pak Prabowo.
Dengan sendirinya.
Kan kita mesti filter yang mana data yang seharusnya diucapkan ke publik.
Yang mana yang disembunyikan.
Jadi saya menduga karena ada kampanye maka diberikanlah data yang berlebihan itu.
Data buat kampanye.
Kan itu problemnya.
Sehingga kubu Pak Prabowo dengan cepat bikin analisis.
Bahwa ini sebenarnya data kampanye.
Bukan data real kemampuan daya tahan pertahanan bangsa.
Termasuk daya tahan pertahanan itu terkait dengan invasi ini juga menjadi salah satu perdebatan.
Mas Nusron, tapi nuwun sewu kita akan break dulu sebentar.
Kita akan bahas soal invasi usai jeda.
Bicara mengenai pertahanan.
Kita bicara mengenai invasi yang juga tadi sempat menjadi perdebatan.
Ada yang bilang invasinya 20 hari atau apa.
Kita 20 tahun maksud kami.
Kita akan dengarkan lagi cuplikan soal invasi tadi.
Yang memberi briefing kepada Bapak.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Siapa yang memberi briefing itu, Pak?
Tidak boleh dalam pertahanan keamanan kita.
Tidak boleh menganggap tidak akan ada perang.
Artinya, kalau menghendaki damai.
Siaplah untuk perang.
Negara-negara lain mengincar kekayaan kita.
Bagaimana kok ada briefing ke presiden?
Tahun tidak akan ada invasi.
Itu tidak benar.
Saya katakan di sini, Pak.
Tidak benar itu, Pak.
Yang beri briefing Bapak harus.
Saya nggak tahu deh apa dia apa ini.
Artinya intelijen strategis kita ini memperkirakan.
Oleh sebab itu,
Dalam rangka strategi ke depan.
Mestinya yang dipentingkan sebelah mana kita menjadi tahu.
Jangan sampai kita keliru memperkirakan ke depan.
Sehingga strateginya juga menjadi keliru.
Bukan tidak, tetapi diperkirakan.
Intelijen strategis memperkirakan.
Perkiraan bisa betul.
Tetapi juga bisa keliru.
Oleh sebab itu,
Kembali lagi ingin saya sampaikan.
Bahwa penguasaan teknologi persenjataan dan cyber ini sangat-sangat diperlukan.
Dalam pertahanan kita ke depan.
Menarik tadi menjadi perdebatan.
Katanya presiden dapat data yang salah.
Juga dapat perkiraan yang salah juga.
Iya, karena orang akan tagih.
Siapa yang mau invasi?
Negara itu hanya diinvasi kalau keadaannya krisis. Jadi
Kalau keadaan kita baik-baik stabil, nggak ada gunanya orang invasi itu.
Karena itu penting.
Kalau kemampuan pertahanan kita belum kuat.
Sebaiknya kita perlihatkan pada dunia bahwa kita demokratis itu.
Jadi orang akan hormati negara yang demokratis.
Yang diinvasi itu negara yang tidak demokratis.
Jadi kalau kita perlihatkan Indonesia demokratis.
Indeks demokrasinya naik.
Bukan turun seperti tadi.
Karena pembubaran asal-asalan perpu segala macam itu.
Orang akan hormati.
Respect dalam hubungan internasional timbul kalau negara kita perlihatkan bahwa kita bertumbuh dalam etika demokrasi itu.
Yang terjadi sekarang, pemerintah klaim ada penegakan hukum, benar ada penegakan hukum.
Hukum ditegakkan benar.
Tapi kenapa dalam keadaan hukum ditegakkan demokrasi menurun?
Hasil analisanya adalah hukum ditegakkan secara otoriter.
Jadi itu problemnya tuh.
Nah, kalau hukum didirikan secara otoriter.
Yang calon invasi apa namanya yang akan mengganggu kita akan melihat, wah, itu ada ketegangan politik di Indonesia itu.
Maka itu potensi untuk diinvasi.
Jadi itu soalnya.
Sebaiknya perlihatkan ke luar negeri bahwa Indonesia itu bermutu.
Dari segi demokrasi, keadilan sosialnya terjamin.
Jadi demokrasi dan keadilan sosial menjadi salah satu syarat penting juga untuk meningkatkan profil diplomasi selain alutsista.
Jadi kita jualan diplomasi mesti dengan fasilitas yang lengkap.
Keadilan, persenjataan terjamin, demokrasi terjamin.
Tapi Anda lebih setuju mana?
Apa namanya, kata Pak Jokowi mungkin tidak dalam 20 tahun ke depan tidak akan ada invasi, analisanya seperti itu.
Atau seperti kata Pak Prabowo yang mungkin saja dalam waktu.
Dalam politik dunia hari ini, perang itu bisa terjadi 3 jam ke depan, 4 jam ke depan.
Karena potensi aja di mana-mana.
Jadi bikin proyeksi 20 tahun itu konyol.
Karena 20 tahun sistem persenjataan bisa berubah.
Hubungan diplomasi, cara diplomasi berubah.
Ketegangan regional juga bisa pindah dari Asia Tenggara pindah ke Timur Tengah misalnya.
Dari Timur Tengah balik lagi turun ke Afrika.
Jadi kita nggak mungkin bikin proyeksi panjang 20 tahun tuh.
Draw-nya udah berubah lagi.
Yang disebut cyber crime, cyber war itu nggak ada 20 tahun lagi.
Orang mungkin.
Mengirim senjata nuklir dari pikirannya aja tuh.
Jadi gelombang pikiran bisa berubah menjadi senjata.
Jadi dinamikanya sangat sangat cepat.
Dan melakukan atau mempunyai strategi seperti ini menurut Anda kurang tepat?
Karena memang untuk menghadapi dinamika. Oke, Bung Nusron.

Saya kira kan ini masalahnya sederhana ya.
Jadi tadi yang disampaikan Pak Jokowi itu adalah perubahan reorientasi belanja.
Dari belanja yang sifatnya alat yang manual.
Alat alat perang yang manual.
Menjadi alat perang berbasis digital atau berbasis tadi cyber.
Kenapa? Karena tantangannya berbeda.
Jadi sebetulnya bukan masalah invasinya.
Kalau invasi sih Pak Jokowi juga sadar bahwa.
Hari ini pun kita siap untuk diinvasi.
Papua bukan siap pasti.
Ada ancaman untuk invasi itu.
Tapi bentuk invasinya sudah tidak seperti invasi yang manual yang ada.
Nah, karena itu bentuk belanjanya itu.
Bukan lagi belanja alat kapal selam, kapal amfibi seperti yang dimaksud.
Dan sebagainya yang ada di ini.
Modernisasinya, tapi justru dengan apa namanya, dengan cyber mendeteksi dan sebagainya.
Nah, jadi problemnya dua-duanya itu.
Kenapa? Karena diperkirakan dalam konteks 20 tahun.
Invasi model seperti itu udah.
Ya mungkin.
Ada, tapi ini akan berubah polanya gitu loh.
Jadi ini tadi disampaikan nggak berbeda yang disampaikan dengan Rocky.
Justru yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu antisipasi dari apa yang menjadi pikiran Rocky.
Saya setuju dengan Rocky.
Bahwa perang ini antara dua negara udah nggak mungkin ada.
Perang ini terjadi pasti ngambil aliansi.
Perang Dunia Pertama ada aliansi di situ.
Perang Dunia Kedua ada aliansi.
Dan Pak Prabowo salah mengcapture apa namanya masalah ini.
Makanya tadi ini lagi-lagi kan tadi saya melihat apa namanya masalah apa Pak Prabowo itu mungkin ya.
Saya nggak mau menuduh ya, mungkin dia melihat bahwa karakter tentara kita hari ini sudah sangat profesional.
Sudah sangat dinamis.
Sudah sangat terdidik.
Sudah sangat aware terhadap teknologi.
Itu seperti pasukan pasukan pada masa waktu beliau memimpin di dalam gitu.
Nah, ini beda sebetulnya ini.
Apa yang disampaikan Pak Jokowi udah, menurut saya udah.
Bukan kemudian bertolak belakang dengan apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo, enggak.
Hanya Pak Jokowi selangkah lebih maju menunjukkan bahwa ada ancaman baru yang bentuk invasinya nggak seperti invasi yang physically seperti itu.
Langsung tergopong mengirim pasukan tanpa dengan sebuah sinyal-sinyal cyber dulu gitu.
Makanya Pak Jokowi menyebut cyber, cyber, cyber berkali-kali tadi.
Ini bagian dari pelengkapi apa yang diadakan alutsista itu.
Dan belanjanya dan anggarannya juga pasti berbeda dong Rocky dengan apa yang kemudian tadi digambarkan oleh Pak Prabowo.
Ya seharusnya lebih murah, anggaran ke depan teknologi mestinya lebih murah kan.
Nah, problemnya teknologi itu setiap 8 jam berubah gitu.
Jadi bikin proyeksi itu ya per 8 jam aja dihitungnya tuh.
Nah, mungkin Pak Jokowi terlalu banyak dibisikin cyber, cyber, cyber.
Tapi apa yang dimaksud dengan cyber?
Apakah persoalan ini juga tertampil dari topik diplomasi yang kemudian juga menjadi salah satu perdebatan?
Kita break sebentar bapak-bapak, kita akan bicara mengenai diplomasi.
Usai jeda, tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Soal diplomasi dan politik luar negeri ini juga jadi salah satu masalah yang diperbincangkan.
Terutama bagaimana kita menata dan membangun profil politik luar negeri kita di pentas internasional.
Sebelum akan ke Bung Rocky dan Bung Nusron, kita akan dengarkan dulu perdebatan dua calon presiden tadi.
Kekuatan kita sekali lagi.
Kekuatan kita sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia ini bisa kita jadikan sebagai modal besar.
Bagi kita berdiplomasi dengan negara-negara lain.
Termasuk juga dalam kita.
Menawarkan produk-produk dalam perdagangan dengan luar negeri, ekspor.
Saya kira ini juga menjadi sebuah kekuatan besar.
Potensi-potensi yang ada di negara kita, produk-produk yang memiliki kualitas yang baik.
Yang masuk ke negara-negara yang memiliki penduduk muslim ini juga salah satu yang menjadi kekuatan dan potensi.
Bapak Joko Widodo.
Sebuah diplomat dibayar.
Untuk menjadi orang baik.
Tapi dia tidak segan.
Dia hitung kekuatan kita.
Pak Jokowi, tolong penasihat militernya, bukan saya tidak percaya sama TNI.
Jadi bukan saya tidak percaya.
Saya pertaruhkan nyawa di TNI.
Saya lebih TNI dari banyak.
Yang berkaitan dengan tarif dan perdagangan.
Kita juga memiliki diplomat-diplomat yang sangat pintar.
Dan menyelesaikan masalah-masalah yang berkaitan dengan perjanjian itu.
Dan SEPA dan skop yang lebih luas untuk investasi dan perdagangan.
Kita juga telah bertanda tangan dengan Australia dengan catatan produk-produk kita nanti bisa masuk ke sana dengan tarif yang lebih rendah. Baik, terima kasih Bapak Joko Widodo. Waktunya sudah habis.
Pertahanan kita sangat rapuh dan lemah.
Bukan salah Bapak.
Salah, nggak tahu saya.
Elit, ya, yang ketawa.
Kenapa kalian ketawa?
Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa.
Jadi saya berpendapat kita tidak bisa mempertahankan core national interest kita.
Kalau ada negara asing kirim pasukan hari ini ke salah satu wilayah kita.
Saya kira kita berada dalam posisi yang sangat lemah.
Tadi bicara diplomasi, kita melihat profil politik luar negeri kita dari bidang perdagangan, dari bidang pertahanan.
Itu Pak Jokowi tadi mempromosikan, meng-highlight fungsi dari diplomat kita untuk jadi juga pedagang di luar negeri itu.
Saya kira presiden keliru. Yang namanya dagang sekarang itu, blok-blok perdagangan yang terakhir TPP itu yang kemudian jadi olo-olo aja.
Itu gagal karena itu bukan barang yang diperdagangkan di situ, tapi papers, dokumen hukum tuh.
Jadi yang mesti diperkuat adalah analis-analis hukum kita.
Karena itu cuma persaingan logika hukum aja tuh.
Jadi salah membaca satu klausul itu pasti gagal di dalam pertempuran dagang di tingkat global sekarang.
Jadi fungsi diplomat itu bukan jadi pedagang.
Tetapi mempersilahkan pertarungan gagasan.
dan itu gagal
Dan pengetahuan hukum internasional.
Yang sangat detail gitu.
Jadi kita udah pasti gagal karena bahkan membaca dokumen hukum aja nggak bisa tuh.
Bahasa Inggris nggak bisa, grammarnya kacau, predikat dijadiin subjek, kalimat aktif jadi kalimat pasif.
Itu udah pasti membatalkan perjanjian internasional tuh.
Ini berpengaruh apa terhadap profil politik luar negeri kita nggak, Bung Roky, di dunia internasional?
Sekarang gimana? Sekarang gimana kondisinya dari Anda lihat?
Sekarang misalnya diplomasi kita itu bahkan di Asia nggak dianggap.
Barusan Pak Jokowi mempromosikan ke berhasil secara teknik diplomasi untuk membebaskan Siti Aisyah dari Malaysia.
Belum 24 jam Mahathir bantah tuh.
Dan Pak Jokowi nggak punya alat untuk membantah ulang.
Karena beliau sendiri yang ucapkan itu kan.
Kan dalam tradisi diplomasi mestinya Pak Jokowi suruh Menteri Kehakiman atau Menteri Luar Negeri untuk ucapkan itu.
Bahwa kami berhasil membebaskan Siti Aisyah karena diplomasi dengan.
Malaysia.
Kalau menterinya dibantah oleh Perdana
Menteri Malaysia Mahathir, Pak Jokowi punya alasan untuk menerangkan ulang gitu.
Sekarang Pak Jokowi ngomong salah dibantah oleh Mahathir.
Yang betulin Pak Jokowi itu adalah dirjen di kementerian, bukan lagi dirjen, kepala direktorat administrasi hukum.
Kepala direktorat mengkoreksi ucapan Presiden Jokowi.
Lalu dunia melihat konyol banget Indonesia.
Jadi di tingkat internasional kita kehilangan profil.
Dulu zaman Orde Baru nggak ada.
ASEAN itu udah Indonesia aja ada definisinya tuh.
Zaman SBY profil internasional kita bagus banget.
Karena SBY mondar mandir dari setiap seminar internasional untuk mempromosikan Indonesia.
Zaman Pak Jokowi itu nggak ada.
Gugup dan gagap untuk masuk dalam pertengkaran politik internasional itu.
Itu penting menurut Anda ya, harus bisa Politik internasional. Jelas itu kan.
Ya namanya itu showcase, itu ruang tamu kita itu.
Dan ruang tamu itu berantakan.
Ya karena ya tuan rumahnya juga nggak ngerti bagaimana mengatur ruang tamu.
Ruang tamu kita berantakan di mata internasional, Bung Nusron.
Ah, itu mengada-ngada koki aja itu.
Yang jelas begini ya.
Ada diplomasi yang menurut saya luar biasa yang harus kita akui pada zaman Pak Jokowi ini.
Yaitu diakuinya kita jadi anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Itu bentuk pengakuan.
Lepas dari jatah kan.
Ada voting di situ.
Masanya kita dapat.
Nah, kemudian ada diplomasi Islam.
Bagaimana Indonesia menjadi titik tengah dan penentu membawa Islam sebagai poros perdamaian di dunia.
Pengakuan terhadap Pakistan.
Faktanya itu.
Pakistan terhadap Palestina misal.
Bagaimana Pak Jokowi tampil membela Palestina.
Itu semua dari dulu tradisi kita membela Palestina.
Tapi di tengah-tengah kemudian adalah masalah Rohingya.
Rohingya itu dari zaman Orde Baru sampai SBY itu udah jadi keputusan, bukan hasil diplomasi.
Ini adalah luar biasa.
Ya kan Pak Jokowi.
Belum lagi diplomasi pelindungan terhadap warga negara Indonesia.
Kasus Abu Sayyaf dan sebagainya.
Ya kan di Somalia.
Siti Aisyah yang terakhir.
Tren terhadap masalah-masalah warga negara di Indonesia itu berkurang.
Yang ada di situ.
Jadi ini harus diakui.
Jadi ini sebenarnya wujud dari peningkatan profil politik internasional kita.
Diakui. Makin diakui.
Fakta tadi nggak menjadi variabel.
Tadi udah ada.
Zaman Habibie diplomasi tentang TK.
Tenaga kerja asing di Arab Saudi, SBY.
Bahkan mau kirim kapal apa namanya buat jemput yang tragedi di Somalia.
Segala macam itu pembajakan armada ini.
Jadi itu dibuat lebih dahulu.
Jadi nggak ada prestasi Pak Jokowi sekarang di bidang diplomasi.
Karena itu pekerjaan standar.
Hal yang sudah dilakukan lebih awal oleh presiden-presiden berikutnya.
Selain kualitas diplomat tadi yang Anda katakan jauh di bawah apa namanya.
Yang diinginkan atau yang dibutuhkan.
Bagaimana dengan presiden sendiri yang kemudian juga kalau kita lihat profil politik internasional juga cukup dikenal di dunia internasional, Bung Roky.
Kalau kita bergaul dengan wartawan internasional, itu pertanyaannya kenapa?
Presiden saudara itu tidak berani tampil dalam forum untuk mengucapkan pikiran politiknya.
Kan presiden menghindar banyak forum kan.
Yang dikirim adalah wakil presiden.
Itu menunjukkan bahwa kemampuan diplomasi negeri ini yang seharusnya terbaca pada akal pikiran dari presiden tidak terlihat.
Berapa kali harus Pak Jusuf Kalla yang masuk ke forum internasional?
Itu karena jualannya yang kurang, bahan material kita yang kurang.
Kapasitas beliau untuk masuk di dalam pertengkaran internasional tidak ada.
Jadi.
Itu juga kesalahan tim sekitar dia yang terlalu banyak briefing soal infrastruktur sehingga pengetahuan tentang politik dunia nggak diajarin pada presiden.
Sehingga presiden nggak tahu isunya apa sebetulnya.
Akibatnya apa, Bung Roky? Kalau memang tadi dikatakan Anda.
Ya diolok-olok lah kita di luar negeri.
Setiap kali presiden habis pidato di luar negeri, meme tentang kekedunguan presiden ada di mana-mana tuh.
Mas Nusron, Anda sebagai kepala BNP 2 TKI.
Saya yang bikin meme itu dibikin dari luar negeri juga kan.
Apa yang disampaikan oleh Rocky tidak ada faktanya lah.
Nggak ada seolah olah itu nggak ada. Justru posisi kita itu sangat terhormat.
Semua diplomasi. Ya mungkin lah, Malaysia kan pasti karena ini masalah hukum ya, kalau kasus Aisyah.
Kan nggak mungkin masalah kasus hukum itu kemudian ngomong akibat intervensi dibebaskan.
Ya pastilah itu kan masalah kebanggaan di sana juga begitu.
Tetapi diplomasi itu ada, saya tahu gitu.
Yang dilakukan proses.
Tentu saja ada.
Tapi kualitasnya buruk sekali.
Itu "I want to test my minister." Itu jadi olo-olo wartawan asing tuh.
Iya, ini kan persoalan bahasa. Bagaimana dengan materialnya, material kita?
Materialnya maksud tentang demokrasi, bagaimana kita tentang apa namanya kualitas.
Persoalan bahasa, tapi pengetahuan teknis. Bisa aja ngomong aja pakai bahasa Indonesia.
Tapi bermutu, terlihat bahwa dia paham masalahnya. Nah, masalahnya adalah presiden tidak paham masalahnya tuh.
Itu soalnya tuh.
Ya, saya kira yang penting hasil lah.
Hasil diplomasi itu bagus.
Ya kan, ini kan udah prejudice yang disampaikan oleh si Rocky Gerung itu.
Yang penting hasilnya sekarang adalah bahwa diplomasi kita meningkat.
Tren investasi kita meningkat. Kemudian apa hasil daripada diplomasi ekonomi meningkat.
Diplomasi perlindungan luar negeri meningkat, diplomasi terhadap apa pun meningkat.
Dan akhirnya puncaknya kita diakui juga di dalam panggung internasional begitu.
Salah satu yang menjadi jualan utama kita pasca reformasi, Bung Nusron dan juga Bung Rocky, tentu saja bagaimana kualitas demokrasi dan transisi demokrasi kita yang di puncak.

Menurut Anda itu menjadi salah satu profil utama nggak ya kemudian membuat Indonesia sendiri agak bisa ndanga gitu kalau kita bicara di event-event atau level internasional?
Sekarang kita nggak bisa lagi angkat kepala untuk bicara itu.
Karena kita udah dikasih raport oleh internasional, ada pemburukan demokrasi.
Dan itu beban buat presiden berikutnya, buat generasi berikutnya tuh.
Karena apa? Karena justru Pak Jokowi nggak bisa lagi bilang kami udah demokrasi.
Enggak, Pak Jokowi itu masuk dalam sistem yang udah demokrasi.
Karena itu ukurannya sekarang bukan apakah Pak Jokowi meningkatkan demokrasi, enggak, ukurannya apakah Pak Jokowi menurunkan demokrasi.
Yang terjadi adalah penurunan tuh.
Jadi demokrasi itu udah ada.
jokowi itu udah ada
Jokowi masuk dalam sistem yang sudah demokratis.
Sekarang orang evaluasi, kenapa memburuk? Itu soalnya.
Memburuk itu dari data indeks demokrasi?
Dari data indeks demokrasi, dari seluruh watch internasional tentang human rights turun Indonesia tuh.
Itu berpengaruh pada profil politik internasional.
Profil politik internasional salah satu yang kita sebut sebagai soft power.
Itu value, yaitu penghargaan pada manusia, nilai-nilai demokrasi, itu yang disorot.
Masa begitu, Bung Nusron?
Demokrasi kita.
Gagal atau tidak lagi bisa dijual gara-gara indeksnya memburuk terus.
Itu angan-angan dan ilusinya ini. Ilusinya.
Kalau kita kalau demokrasi kita nggak bisa dijual, kita udah di blame, Pak, di mana-mana, Pak.
Faktanya kita masih dihormati di luar negeri.
Itu artinya apa? Kita masih dapat tempat di dalam panggung.
Kita jadi tuan rumah pertemuan World Economic Forum.
Itu petanda bahwa kita ada tempat di situ.
Dan itu nggak mungkin sebuah negara yang kalau.
Nggak demokratis kemudian sampai dijadikan tuan rumah seperti itu.
Tapi setuju nggak bahwa memang secara data kualitas demokrasi kita turun sekarang?
Saya nggak setuju itu.
Ini datanya bilang begitu.
Dan itu driver utamanya apakah masyarakat sipil ataukah pemerintah?
Pemerintah melakukan pengendalian informasi.
Pemerintah menerapkan hukum yang tadi, yang tidak berbasis pada hak asasi manusia.
Atau perpu segala macam.
Itu paling dibenci dalam demokrasi.
Presiden ngeluarin perpu.
Karena itu artinya dia mau membungkam perbedaan pendapat.
Dalam teori mana pun itu udah pasti menurunkan indeksnya.
Jadi yang saya terangkan tadi itu udah sejak setahun lalu itu jadi pembicaraan internasional.
Indonesia itu memburuk.
Dampaknya apa, Rocky, jika
Memang indeks demokrasi yang tadi Anda katakan menjadi salah satu jualan utama kita pasca reformasi.
Untuk meningkatkan profil politik internasional kita jika datanya semakin decline ke depan misalnya?
Ya, sebagai negara kita.
Obatnya dan obatnya apa?
Kalau kita bicara kualitas demokrasi yang menjadi jualan utama.
Aja ganti presiden.
Kan memang itu soalnya kan.
Jadi kalau kita bikin analisis ini bukan saya mau kampanye, tapi.
Kan saya mulai dari tadi.
Kalau Indonesia sedang menuju demokrasi.
Maka presiden boleh klaim.
Tapi Indonesia sudah demokrasi.
Jokowi masuk dalam sistem yang sudah demokrasi.
Dia nggak bisa klaim saya memajukan demokrasi.
Enggak, dia ada dalam sisi demokrasi.
Yang dievaluasi, you menurunkan nggak indeks demokrasi?
Semua kebijakan dia counterproductive dengan nilai demokrasi.
Karena itu indeks kita menurun.
Serius presiden ini membuat demokrasi kita semakin berkualitas, semakin matang.
Apa yang dikatakan Rocky tadi soal perpu, soal pengendalian informasi.
Itu menjadi Itu hanya bangunan opini yang dibangun oleh.
Di rumah aja. Tidak enggak.
Misalnya nih, ini pemerintah takut.
Takutnya itu terlihat bahwa akan di watch oleh internasional itu.
Soal pemilu hari ini.
Karena itu ya supaya internasional bisa masuk, oke, dibatasi aja.
Peneliti, pengamat internasional pemilu Indonesia hanya boleh ada di DKI Jakarta.
Itu yuk diketawain internasional.
Justru yang bermasalah di daerah DKI Jakarta.
Gampang di watch itu.
Jadi itu juga nurunin indeks nanti.
Yang terakhir Bu Nusron, pernyataan dari Anda sebelum kita tutup.
Dialog kita malam hari ini.
Ya, saya pertama saya puas dengan hasil debat malam ini.
Pak Jokowi sangat prima.
Dan dia sangat menguasai masalah.
Dan saya yakin akan memuaskan rakyat yang dan saya yakin akan berbondong bondong untuk memilih Pak Jokowi.
Oke, dengan ini cukup tadi merepresentasikan optimisme Anda.
Bung Roky terakhir sebelum kita tutup.
Iya, saya selalu tahu.
Kesimpulan Nusron pasti begitu tuh.
Tapi kita lihat nanti mereka yang mengamati perdebatan dengan data, dengan logik.
Tahu siapa yang berakal sehat di dalam melihat masa depan demokrasi dan hubungan internasional Indonesia.
Dan siapa yang sebetulnya menghafal bisikan-bisikan dari tim suksesnya.
Sehingga gagal untuk mengeksplorasi kemampuan Indonesia di masa depan.
Tapi Nusron tetap punya poin, oke.
Baik, terima kasih Bung Roky, terima kasih Bung Nusron.
Demikian ulasan dan tukar tambah gagasan pasca debat keempat pada malam hari ini.
Pentingnya sebuah perdebatan untuk mengupas gagasan dan posisi keberpihakan membuat saya teringat ini ada tulisan lama lagi yang saya harus kutip malam hari ini.
Yang meminta kita memahami bahwa ide republik itu bukan semata-mata instalasi politik teknis.
Tapi sebagai struktur percakapan etis di dalam republik.
Kebenaran disirkulasikan dengan pikiran dan bukan dengan keyakinan.
Itulah sebabnya kebenaran dapat dibatalkan dengan argumen seperti tadi.
Dan bukan dipertahankan dengan kekerasan.
Karena pada dasarnya kebenaran itu relatif.
Bukan relatif maksud kami.
Bisa berubah karena percakapan bermutu dari mereka yang berkompetisi.
Selamat merenungi dan mengolah asupan makanan yang tadi kami sajikan untuk Anda selama beberapa jam.
Semoga Anda mendapatkan pilihan kebenaran yang Anda yakin itu benar.
Saya Budi Adiputro.